Kecamatan Teluk Jambe Timur, Karawang, Jawa Barat.
Pada Selasa siang tengah jadi perbincangan.
Video ini langsung mendapat beragam komentar setelah diunggah ke media sosial.
Warganet menanggapi petugas puskesmas yang terlihat.
Tidak memasukkan cairan vaksin COVID-19 ke dalam tubuh pasien.
Melainkan hanya menyuntikkan jarum suntiknya saja.
Tak hanya satu orang, dalam video itu.
Tiga warga terlihat disuntik dengan cara yang sama.
Kepala Desa Wadas Junaidi menegaskan ketiga warga tersebut bukan warga Wadas.
Melainkan warga perumahan Gading Elok, Kelurahan Karawang Wetan.
Mereka mendapat giliran vaksinasi tahap pertama melalui pendaftaran online. Salah teknis juga.
Tak berapa lama, pemilik video atau warga tersebut justru menyatakan permintaan maaf.
Kepada petugas puskesmas.
Permintaan maaf ini dilakukan setelah pihak puskesmas memanggil warga tersebut.
Sementara itu pada hari Rabu, Polres Karawang mendatangi puskesmas.
Tempat penyelenggara vaksinasi tersebut.
Kapolres Karawang AKBP Rama Samtama Putra mengatakan,
Telah memeriksa 6 orang.
Tiga di antaranya tenaga kesehatan di Puskesmas Desa Wadas.
Dan 3 orang lainnya warga yang menjalani vaksinasi tersebut.
Enam saksi yang kita periksa dari pihak nakes, puskesmas, vaksinator.
Dan juga.
Tiga saksi orang yang divaksin.
Dan ini masih proses pendalaman, nanti akan kita sampaikan lebih lanjut.
Polisi juga tengah memeriksa keaslian video tersebut.
Selain itu, polisi kini tengah memburu pelaku penyebar pertama video tersebut.
Yang dengan cepat menjadi viral di media sosial.
Untuk mengetahui apa motif pelaku menyebarkan video tersebut.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.